Bahkan ada satu perusahaan asing diduga menjadi pembeli CPO dari terduga 9 perusahaan besar eksportir dengan transaksi 1,1 triliun rupiah.
Bagaimana kemudian menguji kebenaran laporan ini dan apa tindak lanjut dari KPPU.
Kita diskusikan dengan narasumber yang sudah terhubung secara virtual lewat sambungan Zoom.
Yang pertama Goprera Panggabean, Direktur Investigasi KPPU, dan Boyamin Saiman, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Dan malam ini sebenarnya kita juga mengundang Asosiasi Pengusaha Kelapa Sawit.
Tapi kemudian sampai diskusi ini kita mulai belum ada konfirmasi untuk kehadiran, tapi tidak apa-apa, kita lanjut saja.
Saya ke Bang Boy dulu. Bang Boy, mungkin bisa dijelaskan lagi ke kita semua.
Apa kemudian dasar pelaporan ini, Bang?
5 atau 6 hari yang lalu, KPPU menyampaikan di depan DPR bahwa sedang melakukan investigasi atau apa pun namanya.
Dugaan kartel atas langka dan mahalnya minyak goreng.
Dan menyampaikan katanya sudah bukti langsung.
Nah, atas dasar itulah karena saya sudah mengawal kasus mafia minyak goreng, dugaan mafia minyak goreng.
Maka kemudian atas data yang saya peroleh yang terbaru, yaitu terkait dengan perusahaan-perusahaan di Sumatera.
Maka saya serahkan hari Jumat kemarin by email kepada KPPU.
Karena memang saya sedang berada di Solo.
Nah, kemudian juga sudah dibalas email saya untuk menyerahkan surat tertulis.
Bilangnya begitu dalam bentuk laporan yang lebih lengkap siapa terlapornya segala macam.
Mungkin akan saya lengkapi minggu depan lah, karena saya baru bisa ke Jakarta minggu depan.
Tapi prinsipnya yang saya sampaikan itu adalah kalau yang ke Kejaksaan Agung dulu.
Itu menyangkut yang terkait dengan dugaan ekspor.
Tanpa kuota, misalnya begitu.
Itu liga besar CPO.
Nah, kemudian Kejaksaan Tinggi adalah minyak goreng yang di luar negeri dengan dikamuflase sayuran.
Kalau di Lampung itu malah dikamuflase dengan limbah sawit.
Ini masih banyak, Mbak, macam-macam.
Nah, yang ke KPPU adalah terkait dengan 9 perusahaan mendapatkan fasilitas PLB, Pusat Logistik Berikat.
Tapi kemudian langsung dijual ke luar negeri dengan tanpa melalui kawasan, sorry, tanpa melalui industri.
Nah, itu rangkai.
Di kaitannya dengan biaya masuk dan PPN.
Tapi yang saya kan kepada KPPU bukan itu benang merahnya adalah.
Ini saya menyampaikan kepada KPPU, inilah 9 perusahaan yang besar-besaran mengekspor.
Dan itulah kemudian diduga menjadi CPO langka.
CPO langka ini kemudian menjadikan minyak goreng juga mahal.
Dan otomatis juga langka.
Jadi inilah saya berharap kemudian KPPU memotret, mencari.
Perusahaan ini terafiliasi dengan perusahaan sawit siapa.
Dan perusahaan yang membelinya di luar negeri juga sudah saya serahkan kemarin.
Perusahaan dari asing tetangga kita.
Karena kode belakangnya PTE Limited.
Jadi kalau kita kan depannya PT, kalau mereka PTE Limited, Ltd.
Nah, itulah saya berharap bisa dipotret nanti bahwa.
Perdagangan ini menjadi timpang lebih banyak ke luar negeri.
Dan merugikan rakyat Indonesia.

Apakah mereka kemudian ini kartel atau bukan?
Nanti biarlah KPPU.
Jadi saya hanya ingin menyerahkan 9 perusahaan besar.
Karena di situ juga dalam kolom yang saya berikan itu.
Tertulis adalah industri besar.
Dan mereka selama
2021 itu diduga melakukan transaksi sekitar antara 50 sampai 60 triliun.
Karena dia keluar 5% itu aja antara 3 sampai 3,5 triliun.
Itu hanya 5 persennya berarti antara 50 bahkan sampai 70 triliun.
Itu sebenarnya sebagian baru separuh lah kira-kira.
Belum keseluruhan Sumatera.
Jadi bisa digambarkan begitu.
Karena ini berarti pedagang-pedagang besar yang menguasai ini.
Lebih kemudian mementingkan mencari keuntungan sebanyak banyaknya.
Dan diekspor ke luar negeri sebesar-besarnya.
Jadi bahkan ini sebenarnya ke KPPU itu menyempurnakan kegiatan saya.
Pertama, lapor kepada Kejaksaan Agung.
Dugaan korupsi Liga Besar DPO yang tanpa kuota maupun yang kemudian tidak bayar PP.
Tadi. Kedua, saya mengajukan gugatan pra peradilan kepada Menteri Perdagangan hari.
Kemarin untuk berkaitan dengan tidak penetapan tersangka.
Baru hari Jumatnya saya sempurnakan lapor KPPU.
Karena KPPU menyampaikan pada publik, kepada DPR.
Sudah melakukan kegiatannya untuk meneliti dugaan kartel. Jadi ini menyempurnakan.

Itu adalah celah dan modus yang digunakan oleh 9 perusahaan besar ini ya.
Untuk kemudian dicap sebagai kartel CPO.
Saya ke Pak Goprera.
Pak, bagaimana kemudian merespon laporan dari Maki ini?
Karena gini, kabarnya KPPU juga sudah mendapatkan sejumlah bukti.
Proses kita sampai saat ini memang proses penyidikan kita.
Untuk mendapatkan alat bukti yang cukup ya.
Terkait dugaan pelanggaran yang sedang kita dalami.
Yang terlapor di kita di proses penyidikan ini adalah.
Produsen minyak goreng ya.
Yang terkait dengan dugaan price fixing atau penetapan harga.
Yang kita duga dilakukan oleh para produsen minyak goreng.
Dan atau terkait dengan pengaturan produksi atau pemasaran.
Yang dilakukan para produsen minyak goreng tersebut.
Dan untuk penguasaan pasar.
Terkait dengan laporan yang informasi yang kita terima ya.
Di situ memang ada disampaikan ada dugaan kartel CPO ya.
Kartel CPO, informasi yang sampaikan kita sebelumnya.
Yang kedua juga disampaikan ada 9 eksportir.
Yang melakukan volume ekspor ke luar negeri itu cukup besar.
Yang disampaikan bahwa itu.
Yang mengakibatkan salah satu input untuk bahan baku minyak goreng.
Menjadi berkurang, akhirnya minyak goreng menjadi mahal.
Menjadi salah satu perilakunya nanti informasi ini.
Tetap apa yang kita sampaikan nanti akan didalamin, Pak.
Didalamin akan kita jelaskan apakah di sini nanti ini menjadi.
Bahan tambahan untuk dugaan lidik kita yang terkait dengan kartel.
Di produsen minyak goreng ini atau memang nanti.
Akan ada yang mau disampaikan adalah dugaan kartel.
Di CPO misalnya.
Kami pengusaha CPO karena kita tahu bahwa produksi.
Produsen ini ada pelaku usaha yang memang bergerak.
Bidang usahanya di produsen minyak goreng, ada yang di CPO gitu.
Nanti apakah yang berikutnya juga kita tahu bahwa apakah nanti kaitannya.
Produsen minyak goreng terintegrasi dengan pelaku usaha yang bergerak.
Di bidang CPO misalnya.
Nanti dalam kaitannya dengan informasi yang kita terima ini.
Ada perilaku yang misalnya ya itu tidak dipasok.
Kepada produsen minyak goreng yang tidak terintegrasi.
Sehingga tidak dapat input, akhirnya kurang pasokan.
Apakah perilaku-perilaku, tapi mungkin nanti yang itu ada.
Integrasi vertikal gitu ya.
Dugaan pelanggarannya nanti kita lihat.
Yang pasti kita yang lalu sudah direspon bagaimana laporan itu.
Agar laporan itu disusun.
Tadi sudah nanti kita lihat informasi yang disampaikan apakah.
Karena tadi yang kita lihat sini ada yang disampaikan dalam informasinya itu adalah.
Kartel CPO gitu.
Apakah di sini mau melaporkan produsen CPO-nya atau produsen minyak gorengnya?
Atau ini menjadi bagian formasi untuk kasus yang kartel lidik sekarang.
Nanti kita lihat pada saat proses klarifikasi.
Satu bukti lagi dibutuhkan oleh KPPU itu apa?
Kalau bukti yang kita peroleh, Pak.
Ini kan dalam proses dugaan kita itu kan adanya koordinasi ya.
Ada koordinasi atau kesepakatan atau perjanjian.
Melakukan penetapan harga ya.
Karena temuan kita itu ada yang kita lihat beberapa dari tahun 2020 kita tarik 2021.
Ada tiga periode di mana ada harga CPO turun, tapi harga minyak goreng stabil.
Harga CPO stabil, harga minyak goreng naik.
Harga CPO turun, ada harga minyak goreng naik.
Artinya di pasar persaingan harusnya harga minyak goreng itu bergerak berbanding lurus apa?
Mengikuti pergerakan harga CPO.
Namun dengan kenapa pergerakan itu tidak mengikuti, itu yang kita duga bahwa ada price fixing di antara mereka.
Ada bukti-bukti lain juga yang terkait dengan pengaturan produksi dan pemasaran.
Beberapa kejadian peristiwa fakta di lapangan juga kita lihat.
Pada saat kebijakan HET ditetapkan, langsung minyak goreng langka.
Tapi pada saat AIT dicabut gitu ya.
Yang dulu hilang jadi kelihatan di pasar.
Nanti kita lihat apakah ada kaitannya.
Sebenarnya memang selama ini barang itu ditahan atau tidak gitu ya.
Tapi yang pasti dari peritel juga kita sudah dapat informasi bahwa.
Baik di retail tradisional maupun di modern itu mereka pasokan apa service levelnya sangat jauh berbeda gitu ya.
Sebelum kita duga kartel dengan sudah kartel gitu ya.
Artinya yang diminta berapa, yang bisa dipasok cuma berapa volume gitu dari total yang.
Pesanan yang mereka sampaikan.
Tapi ini semua akan kita olah, Pak.
Karena dalam kartel ini kan sulit untuk mendapatkan pengakuan.
Namun demikian, kita juga nanti melihat setelah proses ini selesai dari alat bukti kita apakah ini cukup atau tidak gitu.
Karena kita tahu juga harga CPO ini kan memang cukup besar ya.
Di bulan kalau nggak salah Februari sudah 16 ribu gitu ya.
Di bulan apa? Di bulan apa?
Nanti apakah kita lihat apakah kenaikan harga CPO itu memang bisa mempengaruhi harga jual.
Yang sampai kemarin yang terjadi di pasar ya.
Sampai 20 ribu,
Kalau contohnya kita lihat berapa.
Silakan kita bandingkan sebelum periode kartel dengan kita duga kartel.
Mereka dulu ngambil gross profit margin itu berapa persen sih?
Harusnya kan nggak jauh jauh beda.
Kalau dia sama berarti ya segitulah memang pengaruh dari harga CPO itu ke harga ini ya.
Karena gross profitnya nggak jauh-jauh berbeda.
Tapi pada saat dia jauh dibandingkan sebelum kartel, artinya kenaikan harga CPO itu lebih kecil dibandingkan.
besaran kenaikan harga jual.
Nah, kenapa itu bisa terjadi? Kita duga ya ada menghambat perilaku, menghambat persaingan di antara mereka dengan cara koordinasi bisa jadi.
Nah, ini yang akan kita dalamin, Pak.
Tapi nanti kita belum bisa menyimpulkan.
Semua akan kita setelah apa kita simpulkan setelah kita mendapatkan semua data-data dari para pelaku usaha.
Yang kita duga melakukan pelanggaran berikut juga dari saksi.
Ya, dari saksi kita dan nanti dari ahli gitu.
Siapa saja sih 9 eksportir dan satu perusahaan asing ini?
Karena gini, opini publik ramai mengatakan bahwa pemain pemain yang apa ya, eksportir yang bermain atau pemain konsesi sawit ini kan dari dulu itu-itu saja.
Ini kan sebenarnya publik menuntut keberanian saja untuk mengungkap siapa kemudian yang bermain atau menjadi kartel ini.
Ya, sebenarnya kan gini, bisa nanti oleh ini saya berharap.
Seperti kejadian ektp maupun pengadaan bis Transjakarta.
Di mana KPPU bekerja sama dengan penegak hukum, saling mensupport dan kemudian saling memberikan bukti bahwa kemudian ada korupsi dan juga ada saingan usaha tidak sehat.
Dan dua-duanya bisa memutuskan itu dan kemudian prosesnya jadi kelihatan gamblang.
Lebih besar mestinya harapan saya kepada kpk.
Nah, atas pertanyaan tadi, sederhana. Sebenarnya ini bisa dipetakan.
Kemudian perusahaan sawit itu terafiliasi dengan perusahaan CPO.
Apakah kemudian terafiliasi dengan minyak goreng?
Nah, nampaknya ini kan lindas itu aja.
Jadi perusahaan sawit yang punya lahan besar itu punya perusahaan DPO.
Perusahaan CPO nanti kan tadi kalau seakan-akan terpisah ini minyak goreng dan CPO.
Tapi nyatanya ada perusahaan-perusahaan tadi yang juga punya afiliasi juga dengan perusahaan.
Minyak goreng apakah juga terafiliasi juga dengan distribusi?
Kalau retail sih ya bisa.
Punya atau tidak itu.
Tapi juga bisa jadi transfer pricing sampai luar negeri.
Misalnya, kenapa CPO seakan-akan dijualnya murah kepada perusahaan asing itu?
Ternyata terafiliasi juga gitu kan.
Baru perusahaan asing itu tadi menjual ke pasar luar negeri itu baru mahal.
Itu banyak kasus-kasus yang transfer pricing, saya tidak menyebut perusahaannya.
Nah, sebenarnya saya berharap KPPU bisa lebih.
Jauh mendalami terafiliasinya, ya, dugaan dan juga berproses dengan penegak hukum untuk saling memberikan support data.
Jadi alhamdulillah misalnya tadi tentang minyak goreng, khusus minyak goreng aja KPPU menyatakan ada koordinasi.
Nah, ini saya teringat KPPU memutus bersalah motor metik waktu itu.
Karena ditemukan ada email, hargamu harga saya sekarang sekian.
Itu saja sudah dikatakan oleh KPPU waktu itu.
Dianggap melakukan pelanggaran atau juga apa istilahnya usaha tidak sehat.
Nah, itu yang pertama.
Kedua, pengalaman KPPU menyatakan harga SMS waktu itu sebelum ada WA.
Itu dikatakan terlalu mahal di 200 dan diperintahkan untuk di angka 120 misalnya.
Nanti kalau proses produksinya CPO, proses produksinya minyak goreng, dan kemudian keuntungannya terlalu besar.
Tadi seperti disampaikan, itu juga.
Usaha tidak sehat.
Nah, inilah yang sebenarnya kita bisa berharap betul penegak hukum dan KPPU nantinya bisa berkolaborasi.
Dan sebenarnya kalau itu nanti bisa diketemukan benang merah antara perusahaan kebun sawit.
Yang sebenarnya itu bilang besar begitu.
Sampai di angka-angka berapa sudah terpublikasi di media massa dan.
Juga di media mainstream gitu.
Beberapa media juga menyebut.
Lima besarnya.
Aja ini afiliasinya. Oke. Soal bahwa itu nanti atau tidak ketemu, saya yakin penegak hukum dan KPU mampu menemukan afiliasi-afiliasinya.
Saya ke Pak Gopre Ragib.
Bagaimana koordinasi dengan penegak hukum?
Apakah kemudian soal afiliasi dan korelasi ini juga menjadi kajian atau fokus untuk menelusuri begitu?
Dugaan kartel ini?
Itu udah kita kan melihat.
Yang kita duga melakukan ini kan memang ada beberapa grup ya.
Kalau ada grup berarti artinya kita melihat hubungan afiliasi.
Ada mungkin beberapa perusahaan.
Contohnya satu grup itu punya 5 perusahaan yang bergerak di produksi minyak goreng gitu ya.
Jadi semua itu kita lihat.
Nanti juga terkait dengan grup-grupnya yang bergerak di penghasil CPO atau sampai ke perkebunan.
Kita akan petakan identifikasi seperti itu, Pak.
Ini kan saling terkait ya.
Maksudnya untuk CPO itu butuh tandan buah segar.
Akhirnya nanti sampai jadi ke minyak goreng ya.
Itu ya tetap kita.
Kita masuk ke situ untuk memetakan ya.
Untuk melihat struktur pasar itu akhirnya kenapa kita bisa menyimpulkan.
Bahwa hanya beberapa kelompok ya.
Kelompok pelaku usaha itu kan karena kita bisa identifikasi ya.
Yang masuk dalam produsen produsen minyak goreng yang dalam satu grup satu grup gitu.
Pasti kita lihat baik dari kepemilikan saham.
Kesamaan komisaris maupun direksi gitu.
Sehingga bisa kita kelompokkan.
Bagaimana juga menjawab soal opini publik tadi, Pak Gropera?
Kalau kemudian pemain di konsesi sawit itu.
Itu itu saja begitu, tanpa menyebutkan nama pun mungkin publik sudah mengetahui.
Ya kalau ini kan sudah terjadi.
Sekian lama ya.
Artinya ada dari dulu kan.
Yang berikutnya juga kalau kita lihat bahwa.
Ya sebenarnya pemerintah yang bisa mengatur gitu ya.
Karena semua perizinan atau apa pun kan pemerintah.
Negara itu bisa ini ya.
Akhirnya bisa melihat contohnya agar mengurangin ya.
Mengurangi penguasaan ya.
Penguasaan dari beberapa kelompok ini.
Jangan sampai dari apa.

Kita lihat ya itu aja, ada hambatan masuk pasar.
Tapi yang pasti kan kita KPPU kan mengawasin kan.
Kalau ada praktek-praktek yang mereka lakukan gitu ya.
Untuk menghalangin pelaku usaha baru masuk ke pasar ya.
Kita akan bisa melakukan penegakan hukum.
Kalau ada perilaku-perilaku ke arah situ gitu ya.
Yang kedua, ada juga yang perlu contohnya.
Kayak pabrik-pabrik minyak goreng ini ya.
Ada di beberapa, kayaknya di Riau kalau nggak salah ya.
Di Pekanbaru itu malah.
Nggak ini ya.
Di apa, nggak ada produksi.
Pabrik minyak goreng gitu.
Padahal di sana pabriknya.
Apa, kebunnya banyak gitu sumber bahan bakunya.
Dimudahkan juga untuk mungkin skala-skala kecil gitu ya, apa.
Kebijakan pemerintah untuk memudahkan masuknya gitu ya.
Maksudnya para pelaku usaha.
Ya mungkin dengan skala kecil untuk bisa.
Memproduksi minyak goreng gitu ya.
Nah, seperti tadi kan ada yang di dekat bahan bakunya.
Ada provinsi yang dekat bahan baku.
Tapi pabriknya juga nggak ada di situ gitu ya.
Jadi penguasaan-penguasaan itu ada beberapa yang bisa.
Diatur ya, diatur oleh pemerintah gitu.
Sehingga pemusatan pemusatan seperti ini yang akhirnya bisa.
Hanya karena dengan segelintir pelaku usaha.
Berpotensi memang untuk melakukan koordinasi.
Karena sedikit pelaku usaha gitu ya.
Tapi di sini kan kita belum bisa menyimpulkan.
Namun karena kita yang terjadi saat ini.
Kalau di kasus kita yang lalu kita pernah.
Sebenarnya harga CPO turun.
Kalau di sini kan harga CPO memang naik.
Tapi kita mau melihat ini kewajaran naikannya gitu kan. Oke.
Apakah masih contohnya bersaing atau tidak gitu.
Yang kita dalamin.
Oke, artinya kemudian kita akan melihat apa.
Langkah progresif yang lebih tegas begitu ya.
Tidak hanya sekedar membidik saja.
Atau mengumpulkan bukti.
Tapi juga ada tindak lanjut yang lebih bisa membuat.
Kasus ini juga bisa terungkap ke publik.
Dan bagaimana juga kemudian memastikan.
Negara ini nggak boleh kalah begitu dengan kartel.
Tapi juga tidak bisa menang juga melawannya.
Nanti dijawab setelah jeda.
Kita akan kembali lagi sesaat lagi.
Tetap bersama CNN Indonesia Newscast.
Kita lanjutkan diskusi kita malam ini.
Saya ke Pak Goprera.
Kan kemarin DPR sudah mengatakan bahwa.
Pemerintah, Kemendak begitu ya.
Dianggap gagal begitu menyelesaikan persoalan minyak goreng ini.
Kemenperin juga begitu.
Bahkan Menteri Perdagangan juga kemarin sudah meminta maaf begitu.
Tidak punya daya untuk menyelesaikan ini secara terbuka.
Bang Boy juga akhirnya mengajukan pra peradilan begitu.
Butuh berapa lama atau dikasih waktu berapa lama?
Untuk kemudian penyelidikan ini akan dituntaskan?
Jadi kalau pendidikan kita.
Ini sejak dimulai itu kan 60 hari kerja ini, Pak.
Hari kerja.
Di 60 hari kerja ini kita akan
Meminta keterangan terhadap semua pihak ya.
Yang kita harapkan bisa memberikan keterangan.
Dugaan pelanggaran kita.
Dari produsen saja sudah cukup banyak sebenarnya.
Bukan cuma 8 kelompok.
Tapi pulsa juga banyak.
Yang kedua juga nanti akan ada saksi ya.
Dari retail termasuk ahli gitu.
Ini sangat dipengaruhi oleh kooperatifnya pihak.
Hadir memenuhi panggilan kita.
Dan menyajikan laporan sesuai informasi yang kita butuhkan.
Sesuai dengan permintaan kita. Gitu.
Jadi kalau contohnya.
Ini agak sulit diperoleh gitu ya.
Artinya minta resedul para pihak itu.
Kan ini kan sudah mengganggu juga.
Untuk terkait dengan kecepatan.
Tapi poinnya adalah.
Kita akan menyimpulkan setelah kita merasa.
Semua kita periksa dan kita cukup untuk mengambil kesimpulan.
Oke, artinya juga ada soal kewenangan yang terbatas begitu ya.
Pak Gropera ya?
Ada, karena dari kewenangan kita memang nggak bisa nyita.
Nggak bisa geledah ya.
Tapi pihak-pihak yang tidak kooperatif bisa kita serahkan kepada penyidik.
Oke, kalau dari laporan.
Bang Boy, sudah berapa yang ditindaklanjuti?
Ya, kalau saya, ini pertanyaan ke Pak Goifar atau saya?
Ke Pak Gropera nanti Bang Boy juga bisa menjawab.
Laporan dari Maki sudah berapa yang dipanggil atau ditindaklanjuti?
Oh, ini kita masih terhadap.
Masih mendalamin itu.
Memperjelas ya.
Dari laporan yang makanya tadi minggu depan.
Akan ke ini gitu ya.
Menyampaikan ke Jakarta informasi tambahannya gitu.
Nanti kita lihat.
Oke, ada kesamaan dengan 9 perusahaan dan satu perusahaan asing itu?
Kalau yang kita lihat, nah nanti kita akan.
Ini apa akan kita dalamin setelah kita lengkapin dulu.
Dapat informasi yang lengkap dari pelapor lah.
Pemerintah semakin tidak berdaya dengan situasi seperti ini.
Sebenarnya bagaimana kemudian.
Apa ya, langkah tegas atau yang lebih progresif gitu.
Untuk kemudian bisa mengungkap kasus ini secara terang benderang.
Pemerintah itu saya yakin tahu datanya itu banyak-banyaknya dan sejak awal.
Seperti saya ulang tadi.
saya sudah mengingatkan bahwa
kalau kita menggunakan perusahaan yang lebih besar
Bagaimana 9 perusahaan ini dapat fasilitas pusat logistik berikat.
Dan kemudian bisa menjual langsung CPO-nya.
Terus diolah ke industri.
Dan membayar hanya biaya keluar.
Kalau memang ini kita bercita-cita seperti alinea 4 UU.
Undang-Undang Dasar 45.
Manajemen yang lain, evaluasi segala macam.
Sehingga kebutuhan itu bisa diperkirakan juga forecast forecast.
Ramalan-ramalan ekonomi ke depan bagaimana.
Dan juga sama mitigasi, misalnya terjadi perang Rusia misalnya.
Dan kemudian CPO bagaimana bisa untuk masyarakat.
Sebenarnya ada ahli ekonomi yang menyampaikan ke saya.
Tapi nyatanya juga tidak ada.
Sekarang kemudian ketika dilepas HET.
Ini kemudian yang curah tidak ada.
Dan yang HET juga masih mahal maksimal.
Nah, ini kan dua kali lipat dari kemarin-kemarin.
Dan posisi ini apa pun begitu.
Menjadikan karena ini akhirnya penegakan hukum di kejaksaan.
Mungkin nanti juga penyidik ASN di Kementerian Perdagangan.
Dan juga kppu.
Ini kan kemudian kembali menjadi negara penjaga malam jadinya.
Ini sangat disayangkan ketika negara seperti tidak hadir.
Untuk mensejahterakan rakyatnya.
Kemudian akhirnya penegakan hukum.
Ini kan negara malam, kembali ke zaman dulu.
Hanya sekedar menjaga dari pencurian.
Atau menjamin hak hak orang.
Padahal ini sudah ketahuan.
Kita juga produsen terbesar CPO dunia.
Dan kemudian kalau kita petakan ini kan.
Yang nomor satu itu di Sumatera.
Nah, itu adalah Riau.
Itu 1,4 juta hektar itu lahan sawit.
Dan itu sudah lama sekali adanya kebun sawit itu.
Nah, dan bahkan untuk tahun 2019 saja.
Sudah 14, sekian juta hektar.
Yakin sekarang sudah 15-an juta hektar sawit.
Dan yang saya berharap misalnya KPPU.
Ini dari rangkaian pernah pengalaman memutus persaingan usaha tidak sehat.
Mulai zaman kasus Indosat dan Telkomsel misalnya.
Itu afiliasi aja nggak boleh.
Nah, ini ada catatan perusahaan besar dua.
Yang dulu seperti bersaing.
Tapi kemudian saling afiliasi untuk beberapa usahanya.
Termasuk usaha untuk informasi.
Bisa kelihatan.
Hanya perlu diolah sampai terakhir.
Misalnya tadi saya contohkan tentang harga motor metik.
Atau harga SMS per telepon.
Ya, nomor SMS dulu berapa itu terlalu mahal.
Keuntungannya terlalu banyak.
Jadi kalau itu pengalaman yang begitu banyak KPPU digabungkan.
Sebenarnya dalam kasus CPO dan minyak goreng ini akan.
Bukan suatu prestasi KPP.
Setidaknya untuk memastikan ke depannya tidak terulang lagi.
Pada orang yang mengambil keuntungan.
Kalau perlu bahkan saya minta itu semua keuntungan diambil, disita.
Bukan hanya sekedar denda.
Nanti kerjasama dengan penegak hukum.
Itu bisa diterapkan pencucian uang misalnya.
Jadi ini yang perlu kolaborasi.
Dan yang belum hadir misalnya.
Ini adalah penyidik pegawai negeri sipil Kementerian Perdagangan.
Dan juga aparat bea cukai.
Seperti saya contohkan.
Adalah ekspor minyak goreng di kamuflase sayuran.
Nah, itu sudah gampang kelihatan.
Bagaimana kontainernya kontainer biasa.
Padahal itu kalau sayuran ke Hongkong 3 hari pasti busuk gitu.
Gampang dicurigai ini pasti bukan sayuran.
kenapa tidak dibuka sampai lolos dua puluh empat kontainer
24 kontainer. Nah, ini yang menurut saya Bea Cukai juga belum hadir dalam posisi ini.
Yang harus bisa sinergi.
Itu pemerintah yang bisa mensinergikan.
Artinya kemudian satu hal yang mustahil begitu ya.
Kalau langkah langkah ini atau hal hal yang Anda sebutkan ini.
Tidak terdeteksi di awal.
Tapi tadi KPPU mengatakan bahwa ada persoalan kewenangan.
Tidak bisa memanggil paksa.
Tidak bisa menyita alat bukti.
Apa kemudian agar punya taring yang lebih kuat?
Perlu diubah payung hukumnya atau bagaimana?
Saya kira tidak juga.
Sepanjang KUPPU seperti pengalaman kasus ektp.
Dan pengadaan busway.
Bisa kolaborasi dan kemudian saling melengkapi.
Dan kemudian hasilnya cukup bagus menurut saya.
Jadi saya barangkali pengamat KPPU sudah lama lah kira-kira dan pola.
Pola kerja itu dan.
KPPU itu dengan segala kewenangan yang ada.
Ternyata pemikiran saya yang tadinya menurut saya itu tidak mampu.
Mereka mampu menerobos kok.
Punya banyak.
KPBI ini dalam konteks untuk memetakan, memotret usaha ini.
Sehat atau tidak sehat persaingannya.
Itu gampang karena pola pola yang istilahnya pedagang itu.
Kok dipetakan begitu.
Misalnya dulu kalau pengadaan bis Transjakarta itu ternyata dari
Penawar-penawar tender itu pakai IP address yang sama.
Yang sama gitu.
Ada hal yang lucu-lucu sebenarnya.
Jadi kalau soal kewenangan saya yakin masih mencukupi.
Kalau memang mau ditambah ya silahkan aja.
Tapi bahwa ini memang saya menghimbau mohon kepada pemerintah.
Untuk mendukung sepenuhnya KPPU dengan menyuplai data sebanyak-banyaknya.
Sehingga ketika PKPU itu memanggil swasta tidak hadir pun.
KPPU juga sudah punya datanya sehingga bisa meningkatkan ke proses proses berikutnya.
Penyidikan maupun persidangan persidangan.
Dan nanti ada putusan-putusan.
Saya berharap kan gini, saya aja yang partikelir.
Yang swasta yang hanya mengandalkan satu handphone dibuka 24 jam, punya data.
Yang tadi misalnya 9 perusahaan.
Besar PLB tidak juga pembelinya ketahuan, itu transaksinya 1,1 triliun.
Yang satu pembeli aja, pakai kapal mana, kemudian tanggal berapa.
Itu ada semua yang sampai ke saya.
Masa pemerintah kemudian mengaku tidak punya data?
Rasanya non. Oke.
Butuh kemauan politik, political will dari pemerintah untuk mendukung penegak hukum termasuk KPK.
Pak Gropera, artinya kemudian harapan itu ada di pundak KPPU.
Paralel juga apa yang disampaikan kemarin oleh DPR bahwa.
Memang di KPPU lah kemudian ini bisa diungkap begitu ya.
Karena di depan DPR kemarin Menteri Lutfi dan juga Kemenperin juga dianggap sudah tidak mampu lagi.
Bagaimana menjawab ini, Pak?
Ya, kita akan tetap bekerja sebagaimana kewenangan kita, Pak ya.
Tadi kan sudah Pak Bonyamin sudah jelaskan, kasus kita sudah banyak yang kita tangani.
Ya, beberapa kasus-kasus kartel juga sudah kartel apa yang terkait dengan daging sapi ya.
Kartel Yamaunda, banyak yang sudah kita putus, Pak.
Tapi artinya kecepatan tadi kan tetap akan tergantung kepada kooperatifnya para pihak.
Dan kooperatifnya juga memberikan.
Keterangan maupun menyampaikan informasi yang kita terima.
Tapi pada pokoknya apabila itu semua terkumpul semua, KPP pasti bisa menyimpulkan, Pak.
Apakah di sini cukup bukti atau tidak terkait dengan dugaan pelanggaran.
Dan kalau memang cukup bukti, akan diteruskan ke tahap sampai ke persidangan.
Kita tunggu langkah progresif ini 2 minggu ya Pak Gropara ya, ditunggu bukti tambahan ini.
Enggak, kalau penyidikannya 60 hari, Pak.
Oh, 60 hari.
Kita akan tunggu.
Saya yakin kalau terkait dengan tadi yang minyak goreng dugaan koordinasi harga itu.
Saya yakin KPPU mampu menuntaskan.
Bahwa ingin melengkapi dengan CPO dugaan terafiliasi juga bagaimana mereka.
jadi mengurangi pasokan cpo

artinya ini yang ini yang ini yang ini yang ini yang ini yang ini yang ini yang ini yang ini
Dapat suplai dari Kalimantan misalnya. Artinya ini.
Yang perlu.
Yang progresif lebih banyak, saya yakin KPPU mampu kalau urusan.
Tadi yang saya sampaikan tadi. Tapi ini saya berharap lebih lengkap lagi dan mudah-mudahan saya yakin.
Tidak mampu.
Selatan.
Saja.
Oke, baik. Kita tunggu bagaimana kerja progresif dari KPPU dan kolaborasi dengan pihak-pihak.
Terkait yang mungkin bisa kemudian mempermudah dan memperlancar kemudian mengumpulkan bukti bukti.
Agar mengungkap siapa sebenarnya yang bermain.
Apakah memang ulah kartel yang tadi juga sudah di-mention oleh Maki 9 eksportir besar.
Begitu ya, dan bisa menyelesaikan kasus.
CPO.
Dan minyak goreng di tanah air.
Terima kasih Bang Boy dan Pak Goprera sudah bergabung dengan kita malam ini.